Bagi kerajaan Pajajaran.
Aku perintahkan kepadamu.
Untuk memimpin penyerangan.
Untuk menyelamatkan kerajaan Galuh.
Dan mengusir Sekarwangi.
Dari wilayah Galuh.
Sendika Gusti Prabu.
Dia tidak mengetahui.
Siapa Nimas Ratu Galuh?
Aku mengerti. Siapa Kisanak?
Hamba Syekh Nurjati.
Hamba mengetahui Nimas.
Saat ayahandamu.
Bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Dengan Raja Galuh.
Dan Raja Pajajaran.
Ada apa gerangan?
Kenapa Nimas terlihat begitu pucat?
Dan prajurit Nimas pun terluka.
Keadaan sedang dalam darurat.
Kerajaan Burangrang menyerang Galuh.
Segera pertemukan aku dengan Gusti Prabu.
Segera obati prajurit Galuh yang terluka.
Raden Kian Santang.
Makasih nih Mas Raden.
Astagfirullahaladzim.
Paman, turunlah Paman.
Benar ini teh udah aman.
Paman Amin, turunlah.
Kita semua sudah aman.
Atuh kamu teh di atas.
Kamu atuh dah.
kesurupan juga tuh
Segera tuh.
Kesurupan. Saha nu.
Kesurupan. Kami semua tidak menyangka Gusti.
Kerajaan Burangrang berani menyerang Galuh secara tiba-tiba.
Kami semua dalam keadaan tidak siap.
Sebab Galuh baru saja terkena bencana banjir.
Sehingga ayahanda dan para prajurit dalam keadaan lelah.
Siapa saja yang memimpin penyerangan itu?
Ratu Sekarwangi dan Senopati Yudakara.
Mereka semua terjun dalam peperangan itu.
Burangrang menyerang Galuh.
Mereka sudah berpikir.
Jika Pajajaran telah runtuh.
Sehingga mereka berani menyerang kami.
Lalu bagaimana keadaan ayah anda?
Dan juga para penggawa kerajaan Galuh.
Senopati Galuh sudah terbunuh.
Ayahanda kemungkinan sudah ditangkap.
dia sudah ditangkap
Waktu kita bersama tadi.
Ayahanda sedang berusaha melawan mereka.
Kita melarikan diri ke Pajajaran.
Aku tidak tahu.
Apakah Ayahanda masih hidup atau sudah tewas?
Kurang ajar. Berani-beraninya.
Kerajaan Burang.
Menyerang kerajaan Galuh.
Bagian wilayah.
Sekutu Pajajaran. Ini tidak bisa dibiarkan.
Biarkan Raka Prabu. Kerajaan.
Galuh adalah bagian dari kerajaan Pajajaran.
Oleh kerajaan Galuh akibat.
Serangan kerajaan Burang.
Bagi kerajaan Pajajaran.
Kepadamu, Rai Surakerta.
Syekh Nurjati.
Ke kerajaan Burangra.
Dan mengusir Sekarwangi.
Dari wilayah Galuh.
Sendika Gusti Prabu.
Sandika, Raka Prabu.
Kau tetaplah berada di sini.
Aku menjamin keselamatan.
Akan diantar ke Kaputre.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Kenapa dia masih bisa hidup?
Bukankah dia sudah mati?
Aku melihat sendiri.
Kian Santang mengalahkannya.
Aku tidak mungkin salah lihat.
Bagaimana dia bisa bangkit kembali?
Kalau memang dia bangkit lagi.
Kekuatannya pasti masih sama seperti dulu.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkannya.
Justru kalau aku bisa menariknya.
Supaya ada di dalam pihakku.
Mungkin itu lebih baik.
Kenapa kau menatapku seperti itu?
Apakah kau bingung?
Aku yang sudah mati.
Aku hanya bersyukur.
Hantu bisa.

Ini memiliki watak.
Yang sangat licik.
Dan dia sedang mencoba.
Patiku. Dia pikir.
Bisa memanfaatkan aku.
Dia belum mengenal betul.
Ayolah, makan bersamaku.
Kita akan rayakan kebangkitanmu kembali.
Untuk menarik dan mengambil hatiku.
Salah satu di antara.
Yang mengalahkan aku beberapa.
Waktu yang lalu.
Tidakkah kau ingat itu?
Tidak, tidak, Paman.
Aku melakukan semua itu karena terpaksa.
Ayahanda yang sudah memaksaku.
Aku ada di pihakmu.
Aku tidak peduli.
Maafkan aku, Paman. Maafkan.
Aku ingin tahu.
Dan aku juga ingin mengetahui.
Apakah bocah ini?
Memanfaatkan atau tidak.
Untuk membalaskan dendamku.
Pada Kian Santang.
Paman Argadana tampak sangat marah.
Pasti dia tidak main-main.
Wahai prajurit, hari ini kalian